Selamat datang kembali, Pak Al.
Ini dia papa.
Doa kita diijabah sama Allah.
Al sudah melewati masa kritisnya.
Ya Allah, Mama benar-benar lega sekali, Pak, dengarnya.
Papa gak kuat lihat Andin nangis terus.
Semoga kita semua selalu sehat ya, Maya.
Pak Al. Pak Al, Pak Aldebaran.
Aku
Selamat datang kembali, Pak Al.
Gimana kondisi suami saya?
Baru saja Pak Aldebaran sadarkan diri, Bu.
Ya Allah, aku senang banget.
Terima kasih banyak ya.
Angga, suster udah jagain suami saya dan sudah mendoakan suami saya.
Allah Maha Baik mendengar doa kita.
Tapi untuk saat ini kondisi Pak Aldebaran sangat lemah.
Dan masih memakai ventilator.
Jadi kami minta untuk para keluarga bisa menunggu sampai besok pagi.
Baru boleh masuk menemui Pak Aldebaran ya, Bu.
Agar pasien juga bisa beristirahat lebih maksimal.
saya akan menunggu besok ya
Terima kasih banyak ya, Sus ya.
Kalau begitu saya permisi ya.
Alhamdulillah sekali ya Allah.
Iya, Ma, Allah baik ya.
Maha baik, Andin.
Dan mama juga mau terima kasih sama kamu.
Kamu sudah menjadi istri yang sangat baik untuk Aldebaran.
Kamu sudah stand beside him di masa-masa kritisnya.
Oh ya, mumpung Mas Al juga udah sadar.
Mendingan Mama, Rena, sama Angga pulang aja ya.
Biar aku yang jagain Mas Al.
Kasian soalnya Rena.
Ini kan udah malam.
Makasih Angga ya.
Jaga kesehatan ya.
Sama oma sama mangga.
Din, titip ya, titip Al.
Kamu jaga.
Selesai juga rumah gue.
Memang rumah sendiri itu paling nyaman.
Finally.
Gue mana ya? Kayaknya di dalam deh.
Besok aja deh gue carinya.
Saya pesen 4 box ya.
Ya boleh, Pak.
Ya samain aja lah.
Baik, ditunggu ya, Pak.
Mending aku kasih tau mereka dulu deh.
Tarawehnya tadi udah selesai ya.
Gimana kabarnya Aldebaran?
Belum tahu, Pak, belum dapat kabar juga.
Kita tungguin aja pasti nanti.
Papa Surya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kondisinya Al alhamdulillah udah stabil.
Senang, Pak, dengarnya, Pak. Iya, Papa juga.
Dengarnya, No. Terima kasih ya, No. Kalian semua udah mendoakan Al.
Iya pak, sama sama.
Tolong sampaikan salam buat Elsa.
Buat Pak Chandra, Bu Chandra ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Surya baru ngabarin.
Kalau kondisi Al udah stabil sekarang.
Dapat salam dari Bapak Surya buat semua.
Ya, salam kembali ya.
Ya, sampaikan salam Papa ya.
Kalau misalkan Al nggak selamat.
Posisi gue pasti lebih aman.
Rahasia masa lalu Reina terkubur selamanya.
Aku jadi ikut senang dengernya, sayang.
Mbak Andin pasti udah gak sedih lagi sekarang.
Syukur alhamdulillah lah.
Semuanya baik baik aja.
Semoga nanti Nino ngeluarin surat tes DNA itu.
Sama-sama, Mbak. Kiki bikinin teh. Ya.
Mau nanya sesuatu boleh nggak?
Menurut Mbak Mici itu.
Pasangan yang sepadan itu kayak gimana sih?
Kalau menurut aku sih.
Pasangan yang baik itu ya.
Kalau menurut aku juga nih.
Pokoknya jangan sampai timpang aja.
Berarti nggak saling melengkapi.
Terus-terusan melengkapi pasangannya.
Tapi yang pasangan satunya malah jadi nggak melengkapi pasangannya.